Pendidikan dan latihan calon pengibar bendera pusaka atau Paskibraka tidak lepas dari sosok pelatih.
Setiap hari mereka dididik untuk siap dalam pengibaran bendera pada 17 Agustus nanti.
Salah satu pelatih Capaska Nasional 2019, Tasya Amanda, memiliki kisahnya sendiri.
Sebagai Purna Paskibraka Indonesia di tingkat nasional pada 2000.
Latihan baris berbaris putra dan putri dari 34 provinsi di seluruh Indonesia ini.
Merupakan bagian dari perayaan detik-detik proklamasi pada 17 Agustus nanti.
Dalam latihan ini, tentu ada sosok pelatih yang berperan penting dalam kesuksesan para Capaska.
Salah satu pelatih Capaska di tingkat nasional tahun ini adalah Tasya Amanda.
Seorang perwira wanita dari Satuan TNI Angkatan Darat ini baru berumur 21 tahun.
Lulus dari sekolah menengah atas, Tasya langsung memilih untuk mendaftar sebagai anggota tentara. Saat itu sih saya pengen abdi negara sih.
tasya amanda menerima pelatihan paski beraka indonesia di tahun dua ribu empat belas
Saya jalani dan sekali nyoba, alhamdulillah langsung lulus. Saya nggak terlalu yakin, memang tidak terlalu yakin pada saat itu.
Tapi mungkin memang sudah rezeki saya dan saya langsung lulus.
Sebelum menjadi pelatih, Tasya merupakan anggota Paskibraka Nasional di tahun 2004.
Sebagai perwakilan dari Daerah Istimewa Aceh.
Tasya yang ditugaskan di Dita.
Jenat Bandung menerima surat dari Kasgartap 1 Jakarta.
Untuk menjadi pelatih anggota Paskibraka 2019 pada Juni lalu.
Saya melihat mereka pasti, oh ternyata saya dulu seperti ini ya.
Ternyata pelatih itu nyuruh saya seperti ini ya biar seperti ini.
Ternyata saya dongkol itu salah sebenarnya.
Tapi dongkol itu mungkin manusiawi ya.
Jadi kalau pelatih bilang ini, oh mungkin ini biar lebih baik.
Jadi mungkin ya capek iya.
Lihat mereka ada kasihannya sih di bawah matahari.
Tapi ya itu buat yang terbaik.
Jadi saya lihat mereka juga, mereka pasti mampu.
Karena dulu saya juga mampu seperti itu.
Jauh dari keluarga tentu merupakan konsekuensi yang harus dijalani Tasya.
Baik dalam tugas maupun saat ini sebagai pelatih Capaska.
Tasya selalu berpedoman untuk melakukan yang terbaik.
Agar dapat membanggakan orang orang di sekitarnya.
Lagi ada kerjaan?
Tidak jarang, di sela-sela latihan, Tasya diizinkan untuk menghubungi keluarganya.
Tidak hanya menjalani peran sebagai pelatih.
Tasya juga berperan sebagai teman untuk para Capaska 2000.
Para capaska juga mengaku salut dan menjadikan pelatihnya ini sebagai panutan.
Hebat sih, kayak dengan jangka waktu sekitar kurang lebih 5 tahun.
Bisa menjadi pelatih di Paskibraka dari nasional ke nasional lagi.
Sedangkan belum tentu.
Senior-senior yang dari 2011, 2012 bisa berdiri lagi melatih juniornya yang ada di sini sekarang.
Untuk penugasan di Istana Merdeka nanti.
Kak Tasya orangnya fair banget.
Kak Tasya itu kalau misal kita benar, ya dia kayak nggak komplain gitu.
Jadi kalau kita salah dia kayak ngenegasin.
Kamu salah loh, kamu benerin yang di sini, di sini, di sini.
Kalau kita benar, dia kayak, oh ini bagus, ningkatin lagi gitu.
Abis itu kalau di dalam kayak lagi latihan.
Dia tuh kayak tegas banget.
Tapi kalau lagi jam istirahat dia kayak ketawa-ketawa biasa sama kita kayak temen gitu.
Yang khas itu sikunya Salma dirapetin, jangan dibuka-buka gitu.
Terus habis itu kayak bahunya dibuka, terus lebih halus lagi Salma gitu.
Enggak, enggak sih.
Berpengalaman lebih dahulu sebagai paskibraka dan kini menjadi seorang pelatih.
Menjadi kebanggaan tersendiri untuk Tasya.
Seperti pelatih lainnya, ia pun berharap pengibaran dan penurunan yang dilakukan oleh adik-adik didiknya dapat terlaksana dengan lancar. Hemas Litikta, Yosua Edi, Jakarta.